Calon Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama Sabtu sore kembali mendapatkan dukungan dari sekelompok masyarakat.
Yang menamakan diri sebagai Gerakan Srikandi Coblos Ahok atau Gadis Ahok.
Dalam pemaparannya di depan para simpatisan, Ahok menjelaskan bahwa visi misi pasangan petahana bertumpu pada program yang telah terukur.
Di antaranya Ahok mengklaim indeks pembangunan manusia DKI saat ini berada pada angka 70.
Hanya kurang 1,01 dari IPM standar dunia.
Ease of doing business, kemudahan melakukan bisnis di Indonesia, 78% itu diukur dari Jakarta.
Kita melakukan sebuah loncatan besar dari 106 sekarang menjadi nomor 99.
Jadi ini loncatannya sampai 7 angka lebih oleh DKI itu 78%.
Jadi ini merupakan satu hal yang sangat terukur.